Tiga buah ledakan mengguncang ruang keberangkatan Bandara Internasional Zaventem.
Dan stasiun bawah tanah Maelbeek di Brussel Selasa pagi waktu setempat.
Ledakan ini menewaskan setidaknya 14 orang dan melukai ratusan orang lainnya di Bandara Zaventem.
Dilaporkan juga bahwa sesaat sebelum ledakan terdengar suara tembakan dan teriakan.
Akibat ledakan ini, pihak bandara membatalkan penerbangan dan mengevakuasi penumpang ke area yang aman.
Melalui media sosial Twitter, pihak bandara juga meminta penumpang untuk tidak datang dan menjauhi kawasan bandara.
Hanya berselang 1 jam dari ledakan di Bandara Zaventem, ledakan kembali terjadi di stasiun Maelbeek.
Seluruh fasilitas di bandara dan stasiun sudah ditutup.
Sedikitnya 20 orang dilaporkan tewas akibat serangan di stasiun kereta bawah tanah ini.
Pemerintah Belgia masih terus menyelidiki penyebab kedua ledakan tersebut.
Belgia kini telah menaikkan status ke level ancaman teror tertinggi di negaranya.
Selepas serangan, warga diminta untuk tetap berlindung di tempat mereka berada.